Minggu sore, Simpang Pemuda Cirebon Kota terpantau padat merayap.
Kendaraan yang melintas rata-rata merupakan kendaraan roda 2 dan truk barang.
Jalur ini biasanya dilintasi kendaraan dari arah Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Jawa Barat.
Yang menuju ke arah ibu kota dan Bandung.
Guna mengantisipasi lonjakan kendaraan yang melintas di kawasan Cirebon Kota,
Setidaknya ada 3 lampu merah yang diatur secara manual.
Yakni lampu merah Kedawung, Pemuda, dan Kanggraksan.
Petugas kepolisian pun berjaga di sekitar 3 titik lampu merah ini.
Untuk mengatur jalur yang dipersilakan jalan terlebih dahulu.
Sejumlah pemudik telah mengetahui bahwa hari ini diprediksi jadi puncak arus balik Lebaran.
Namun tetap memilih kembali ke daerah rantau karena di hari Senin sudah beraktivitas seperti biasa.
Mereka juga tidak memilih pulang lebih awal karena masih ingin menikmati waktu bersama keluarga di kampung halamannya.